Diet kalori seimbang adalah diet sehat yang dianjurkan oleh dokter spesialis gizi klinik.
Diet sehat juga harus ditambah dengan olahraga secara rutin.
Berikut informasi selengkapnya.
Memiliki berat badan ideal merupakan idaman semua orang.
Selain olahraga, diet dipercaya dapat mengurangi berat badan.
Tri Kurniawati misalnya, perempuan yang bekerja sebagai karyawati ini sudah 3 tahun menjalani program diet.
Tri melakukan diet rendah karbohidrat.
Pekerjaannya yang berada di dalam ruangan dan sering duduk otomatis membuat Tri jarang bergerak.
Bila tak menjaga pola makan, berat badannya bisa naik dengan cepat.
Semenjak saya keluar dari rumah sakit opname, di mana saya sadar di situ tuh kesehatan mahal banget.
Makanya saya start dari situ, saya mengurangi karbo, saya mengurangi minyak-minyak.
Dan nggak pernah jajan di luar, dengan saya membawa bekal sendiri.
Bulan puasa sering dijadikan ajang untuk menurunkan berat badan.
Menurut ahli gizi klinik dari Fakultas Kedokteran UI RSCM mengatakan,
Hal ini dibenarkan asal tetap memperhatikan menu makanan dan pola makan yang dianjurkan.
Ini kan banyak orang masih menerapkan pola hidup sehat dengan diet ya.
Mengurangi porsi makan dan mengatur waktu makan.
Tapi sebenarnya juga masih banyak yang kurang tahu ya dok ya dok.
Diet yang benar-benar dianjurkan oleh kesehatan, oleh dokter spesialis gizi itu yang bagaimana?
Karena dia juga ada banyak jenis ya dok.
Nah, seperti apa, Dok, yang dianjurkan?
Sebenarnya diet itu macam-macam.
Kita menyebutnya fat diet, FAD.
Artinya diet-diet yang populer. Ya.
Nah, diet-diet populer ini umumnya lebih menarik untuk orang-orang.
Karena kadang-kadang lebih sulit.
Kemudian ya bisa menurunkan berat badan karena kalori yang masuk itu sedikit ya.
Tetapi kita biasanya kalau sebagai dokter itu memberikan rekomendasi kita harus yang dasarnya kuat.
Artinya evidence base-nya memang ada.
Jadi diet-diet ini secara terbukti membuat lebih sehat.
Fiastuti menambahkan diet yang dianjurkan adalah diet kalori seimbang.
Yang sesuai dengan kebutuhan.
Bila kegemukan artinya harus mengurangi makanan yang tinggi kalori.
Sebaliknya, bila terlalu kurus dan ingin menaikkan berat badan, harus menambah jumlah kalori.
Bila seseorang sudah memperoleh berat badan ideal, maka tak perlu lagi melakukan diet ini.
Sejatinya diet juga harus diimbangi dengan olahraga dan konsultasi dengan ahli gizi agar mendapatkan hasil yang maksimal.
Arman Helmi, Jakarta.